Tadi di bagian pertama kita sudah bicara soal wasit, sudah tiga visual tadi soal possible penalti, lalu kartu merah, lalu juga tadi soal offside.
Bagaimana, sudah mulai bisa menerima kenyataan bahwa wasit melakukan pekerjaannya sesuai aturan?
Ya, wasit kan banyak ya. Tadi dibilang ada wasit lapangan, ada wasit VAR.
Sebenarnya ketidakpuasan kita nih jadi banyak pertanyaan yang salah atau yang berpihak, tidak berpihak ke kita nih wasit lapangan atau wasit VAR gitu.
Sebenarnya siapa sih penentunya kan seperti tadi ikhtiarnya untuk yang kasus free kick dan kemudian possible penalti kan dia tahu ada pelanggaran.
Tapi kemudian wasit VAR-nya bilang cek VAR. Jadi sebenarnya siapa penentu?
Gini, saya sih fans berat VAR.
Karena menurut saya dengan majunya teknologi, sepak bola itu udah tertinggal dibanding badminton lah, tenis dan lain-lain.
Sepak bola itu olahraga paling konservatif.
Jadi yang lain duluan baru kita.
Bukan jadi justru bisa dianggap ah ini malapetaka.
Yang enggak, ini membantu cuman yang tidak membantu atau belum membantu.
Adalah interpretasi wasit.
Karena wasit UEFA, wasit FIFA, wasit Liga Inggris, wasit Liga itu beda interpretasinya.
Di Inggris, FA Inggris memberikan kebebasan untuk wasit.
Contoh kalau kena tangan belum tentu hands.
Ada intensional atau tidak, pasif atau enggak.
Cuman namanya sepak
Bola dilakukan oleh manusia untuk manusia, pasti ada slightly human error.
Tujuan VAR ada untuk meminimalisir kekurangan-kekurangan ini.
Jadi VAR itu hanya ingin memberikan datanya, tetap saja interpretasi data dari manuver-manuver pemain diputuskan oleh wasit di lapangan.
Nah, kalau kita misalnya masuk ke apa momen gol bunuh diri.
Arhan di menit ke-86 saat melawan Uzbekistan.
Jadi ketika yang menyangkut soal Uzbek, wasitnya tidak memberikan masukan.
Yuk lihat VAR, tapi ini dibiarin aja.
Nah, gimana Bung Budi?
Karena apa namanya? Emang 100% nggak offside emang.
Kan permasalahannya kan ketika dia nyundul bola itu setelah dia tendangan bebas tadi itu.
Karena emang nggak offside, akhirnya dia nggak lihat VAR.
Dari VAR-nya itu nggak menganjurkan untuk melihat VAR gitu.
Ke wasitnya. Emang nggak offside itu.
Dan lagi bola itu kan disentuh oleh kiper kita, jadi nggak mungkin nggak ada offside-nya.
Jadi keep off gini, wasit VAR itu bekerja selama 90 menit.
Kalau mereka merasa tidak ada yang aneh-aneh, mereka nggak call.
Karena itulah makanya ini tidak juga di-call untuk VAR.
Kenapa? Karena apa namanya? Itu kan tadi bola ditendang.
Kemudian habis bola ditendang, pemain semua maju.
Permasalahannya pemain Indonesia telat untuk turun.
Sehingga kemudian bola kena Ernando Ari, mental disundul.
Pada saat bola kena Ernando Ari udah nggak ada VAR-VARan.
Oke, kalau begitu, kalau saya misalnya ingin tolong dijawab kegusaran supporter.
Bola mengatakan bahwa giliran Indonesia aja VAR, VAR, VAR.
Enggak, that is not true. Giliran pemain Uzbek aja nggak pernah ada VAR. Enggak,
Gini, kita itu diuntungkan oleh VAR loh.
Korea nih ya. Red card Hubner, kita diuntungkan.
Jadi it's just not fair kalau kita bilang, dan saya tidak merasa kita dirugikan.
Nah, ini kan sebenarnya nggak perlu gol bunuh diri.
Disentuh oleh Ernando, nggak ada VAR-VARan.
Jadi kita gini, kita berpikir dengan persepsi kita.
Sementara wasit berpikir dengan regulasi.
Wasit juga memutuskan dengan persepsinya dia atau.
Tetapi juga supporter kan boleh dong merasa bahwa persepsi.
Saya menganggap bahwa Rizky Ridho tidak melakukan pelanggaran.
Saya bilang ini orang nggak sengaja kok gitu kan.
Rizky Ridho masuk ke pemain Qatar.
Nah, itulah yang kemudian kita berpikir dengan persepsi.
Ya, balik lagi kalau soal teknologi ya.
Tadi kita kalah jauh ya.
Sekarang gini lah, mungkin netizen Indonesia.
Supaya puas sama keputusan VAR gitu.
Kita kirim kamera sendiri aja ke sana.
Pakai kamera ETLE punya TMC Polda Metro gitu.
Sebenarnya hatinya supporter Indonesia.
STY kan langsung juga protes kepada wasit.
Dan STY langsung datang ke wasit.
Dan kemudian wasit di lapangan juga tanpa babibu.
Langsung ngeluarin kartu kuning ke STY.
STY itu protes setelah pertandingan selesai.
Dia tidak melihat replay dan lain-lain.
Menilai setelah berapa hari kemudian kita cek beberapa replay dan lain.
Izinkan kemudian tetap ini merefleksikan kegusaran.
Dan ke apa kejengkelan supporter bola.
Ini akhirnya lihat tuh ST.
Tapi emang wasit harus segitu galaknya pelatih Indonesia protes.
Ini kan menambah persepsi supporter bola kita.
Bahwa emang wasitnya ini kayak punya. Enggak.
Jangan kartu kuning.
Wasit yang diusir dari lapangan itu berkali-kali terjadi.
Oke, kalau pelatihnya emang menjengkelkan dan selalu on and on.
Dan setelah beberapa kali ada hal yang dianggap.
Sebelum-sebelumnya kan kita nggak tahu dia protes berapa kali.
Mungkin netizen lihat bahwa memang.
Kalau kita melakukan pelanggaran kok kita langsung dapat kuning.
Tapi berikutnya wasit hanya datang hanya kasih kartu kuning saja.
Enggak, ini pada saat pelanggaran terjadi kita pegang bola.
Tapi kan advantage kalau terjadi pelanggaran kasar.
Kan bisa kemungkinan dapat kartu merah.
Cuma masalahnya netizen juga ingin lihat ulangannya kenapa ini kok hanya kuning.
Jadi itulah yang tidak diulang kembali.
Akhirnya kita terima-terima saja apa keputusan wasit.
Tetapi dalam konteks ini Ralf sendiri merasa harusnya cukup kartu kuning atau harusnya merah?
Makanya mau lihat ulangannya tidak ditunjukkan.
Kan itu tidak terkait sama wasit sih.
Ya kan wasit kan bisa bilang kalau memang dia merasa.
Mungkin VAR yang di atas melihat.
Kan dia replay lagi pertandingan berjalan.
VAR atas itu hanya mengintervensi kalau ada possible red card. Kalau merah.
Ya makanya berarti keputusan VAR, wasit VAR itu tidak memberikan atau tidak intention untuk memberikan.
Itu yang diprotes banyak sama netizen kalau kita melakukan tidak dilakukan. Kalau
Kalau kita melakukan salah langsung VAR.
Mestinya itu kenapa nggak VAR juga untuk melihat apakah itu possible kartu merah.
Karena menurut wasit yang ada di atas itu nggak possible.
Tapi kan itu yang dianggap siapa pun. Thailand.
Jangan-jangan Thailand nggak suka nih kita lolos nih gitu.
Karena mengalahkan prestasi mereka gitu.
Tapi kenapa ini tidak bisa dianggap sebagai bahwa ya ada sesuatu yang dianggap bahwa terlepas ya.
Permainan Uzbek pada malam hari itu lebih bagus.
Tetapi kan juga kita tidak bisa menutup mata perlakuan wasit yang dianggap berat sebelah.
Yang nganggep berat sebelah itu netizen.
Coach, kalau memang harus kalah nggak apa-apa kalah.
Karena tadi hanya ada 4 hal yang boleh dikenakan VAR.
Selebihnya adalah ijtihad wasit di lapangan.
Ralf, berarti tadi kan wasit tidak adil 50.
Saya tidak begitu keras seperti netizen yang mungkin
Raf ini patriotismenya dan nasionalismenya tinggi.
Sehingga kemudian orang kalau patriotisme tinggi juga nggak bisa kemudian.
Lawan yang lain-lainnya bahkan penalti oke lah.
Tapi kalau dibilang kita dicurangin, mungkin wasitnya tidak bagus.
Tapi kalau dicureng kok agak.
Kalau Indonesia cepet banget dihukum.
Kalau Uzbek kayaknya santai aja.